Seorang warga di Ponorogo tewas terpanggang dalam musibah kebakaran di Desa Pomahan Selasa malam.
Kebakaran diduga akibat api tungku yang membesar dan menghanguskan rumah beserta isinya.
Sementara di Sidoarjo, sebuah mobil bermuatan rokok ludes terbakar setelah bersenggolan dengan truk.
Satinem, warga desa Pomahan Ponorogo ini langsung menangis histeris ketika mendengar ibunya tewas.
Dalam musibah kebakaran yang terjadi Selasa malam.
Dirinya tak mengira ibunya tewas mengenaskan dengan kondisi terpanggang.
Korban yang berada di dalam rumahnya memang sengaja membuat api kecil untuk menghangatkan badan.
Namun tanpa disadari, api di dalam tungku tiba-tiba membesar dan membakar rumah beserta dirinya yang tengah beristirahat.
Rumah itu sedang membuat perapian, terus api kemungkinan agak besar sehingga menjalar kepada dinding yang terbuat dari anyaman bambu.
Sehingga mengakibatkan terbakar.
Polisi langsung menggelar olah TKP dan memastikan kematian korban murni disebabkan kelalaiannya.
Usai dimandikan dan disolatkan, jasad korban langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum desa setempat.
Di Sidoarjo, sebuah mobil pick-up hangus usai terbakar di Jalan Juanda Sidoarjo Selasa petang.
Mobil terbakar setelah bersenggolan dengan sebuah truk yang membuatnya menabrak pohon hingga langsung terbakar di lokasi kejadian.
Meski tidak ada korban jiwa, kebakaran sempat membuat arus tol Juanda tersendat.